Sebuah desa di Banyumas, Jawa Tengah telah bekerja sama dengan Kementerian Desa untuk memproduksi ribuan masker scuba.
Mereka merasa produksi tersebut kini menjadi hal yang mubazir.
Larangan penggunaan masker scuba juga disesalkan oleh pemerintah Desa Pager Aji, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Pasalnya, mereka telah bekerja sama dengan Kementerian Desa untuk memproduksi masker scuba dalam program peningkatan UMKM.
Pemerintah Desa Pager Aji telah menganggarkan dana desa untuk produksi masker scuba.
UMKM di desa ini telah memproduksi 7.500 buah masker scuba berwarna merah putih bertuliskan 75 tahun Indonesia Maju.
Mereka merasa produksi tersebut kini menjadi hal yang mubazir.
Bagi kami yang memang mengikuti aturan dari Kementerian Desa, disuruh untuk pengadaan masker.
Kita otomatis secara langsung mengikuti aturan tersebut.
Ketika ada di kemudian hari seperti ini untuk tidak boleh menggunakan, kita juga dilema karena kita sudah pengadaan.
Dan kebetulan kita memang belum juga pendistribusian, ini mau bagaimana? Padahal kita sudah pengadaan, ini uang udah dikeluarkan.